Status AG dinaikkan menjadi anak berkonflik dalam hukum dalam kasus penganiayaan terhadap David.
Lalu bagaimana status AG dalam kacamata hukum pidana?
Apakah yang bersangkutan dapat bebas dari persidangan karena masih berada di bawah umur?
Kami bahas malam hari ini bersama Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Pak Fikar, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Selamat malam Pak Fikar, terima kasih sudah bergabung untuk dialog kita malam hari ini.
Pak Fikar, status AG ditingkatkan menjadi anak berkonflik dengan hukum.
Apa penjelasan perubahan status AG ini dan bagaimana kemudian proses hukum terhadap yang bersangkutan?
Ya, dalam Undang-Undang Peradilan Anak ada perbedaan memang dengan KUHP.
Yaitu anak yang berhadapan dengan hukum itu batasi dari umur 12 sampai umur.
Kurang satu hari. Ya, itu yang masuk dalam kriteria anak.
Itu yang pertama. Yang kedua, AG ini kan berumur 15 tahun, sehingga dia masuk kualifikasi memang masih anak-anak.
Tetapi meskipun begitu, tetap tuntutan hukum itu tidak bisa dilepaskan.
Karena itu menurut saya ya, dengan menggunakan undang-undang peradilan anak ini, AG ini bisa dibawa ke pengadilan.
Maksud saya diproses ya.
Apalagi kemudian kepolisian sudah juga menetapkan AG ini sebagai tersangka.
Dan kemungkinannya kan cuma dua.
Yang pertama dia sebagai pelaku peserta.
Artinya pelaku yang bersama-sama.
Tapi kenyataannya kan dia memang tidak melakukan.
Atau pelaku pembantu. Pelaku peserta itu pasal 55.
Pelaku pembantu, pembantu itu 56.
Tetapi kalau melihat kasusnya, maka ini menurut saya analoginya ini mirip dengan kasusnya Ibu Pece pada kasusnya Joshua.
Dia tidak melakukan langsung, tapi dia sempat kata-katanya menjadi motivasi untuk pelaku utama itu melakukan tindak pidana.
Yang kedua, ketika terjadi tindak pidana itu, sama sekali dia tidak melarang.
Tidak melakukan pencegahan.
Walaupun saya dengar juga dari pengacaranya bahwa sebenarnya AG ini sudah melarang pelaku ini untuk melakukan penganiayaan itu dan sebagainya.
Tapi itu kan juga butuh.
Alat bukti, maksudnya.
maksud saya butuh keterangan saksa
Butuh keterangan.
Saksi, keterangan ahli.
Atau surat atau.
maksud saya butuh keterangan saksa

Sebagai pembelaan nggak ada masalah.
Tetapi kehadiran dia di situ jika memang tidak melakukan pencegahan ya, maka dia bisa juga dikelompokkan sebagai pelaku juga.
Pelaku juga karena dia juga yang memotivator.
Seperti itu, Mbak.
Ini yang juga menjadi pertanyaan banyak orang.
Yang bersangkutan AG ini adalah anak di bawah umur.
Sehingga apakah kemudian ke depannya yang bersangkutan tetap akan bisa menjalani proses persidangan?
Atau bisa mengajukan restoratif justice karena satu alasan anak di bawah umur.
Kemudian juga jika ancaman hukuman pidananya mungkin di bawah 7 tahun penjara, Pak Fikar.
Sangat mungkin ya restoratif justice dilakukan.
Tetapi orang lupa bahwa sebenarnya yang bisa didamaikan atau di restoratif justice kan itu sebenarnya akibat.
Akibat dari tindak pidananya.
Kalau akibat tindak pidananya.
Kan tindak pidana itu ada dua.
Ada perbuatan, ada akibatnya.
Nah, yang bisa didamaikan itu akibatnya.
Itu yang kemudian orang menyebutnya sebagai restoratif justice.
maksudnya seperti kelompok
Keluarga Joshua dengan keluarga Eliezer.
Nah, itu mereka oke, ada kesepakatan.
Tetapi proses hukumnya tetap jalan.
Proses hukumnya tetap jalan.
Kalau penganiayaan ini umpamanya ancamannya sampai 12 tahun ya.
Menurut saya si AG ini juga masih tetap harus diadili.
Ya, harus diadili.
Karena itu tadi saya bilang.
Apa namanya, yang bisa didamaikan, yang bisa dikonsepsionalkan menjadi restoratif justice itu akibatnya.
Akibat tindak pidana.
Tetapi proses hukumnya harus tetap jalan.
Bahwa perdamaiannya menjadi faktor yang meringankan bagi hakim nanti untuk menjatuhkan putusan, itu soal lain.
Ya, karena itu ada di wilayah otoritas hakim.
Artinya hakim yang nanti akan memutuskan kalau itu.
Tetapi proses pidananya, proses hukumnya itu harus tetap jalan.
Pak Fikar, apakah kemudian kalau sekarang kan statusnya ditingkatkan, anak berkonflik dalam hukum.
Apakah ini artinya status yang bersangkutan ini juga sudah dinaikkan sebagai tersangka?
Atau memang karena di bawah umur ada bahasa yang diperhalus?
Jadi yang dimaksud anak-anak dalam Undang-Undang Perlindungan Anak itu adalah.
Dari usia 12 tahun.
Sampai 18 tahun kurang satu hari.
Nah, itu yang menjadi objek hukum pidana peradilan anak.
Nah, anak-anak yang ini yang disebut dengan anak yang berhadapan dengan hukum.
Artinya dia menjadi saksi.
Tetapi ketika dia ditempatkan menjadi tersangka.
Maka dia akan disebut sebagai anak yang berkonflik dengan hukum.
Tapi sebenarnya sama ya, tersangka juga.
Pengertiannya tersangka juga.
Nah, hanya saja itu tadi.
Ketika dia disidangkan atau diperiksa di penyidikan.
Maka motif-motif yang akan membuat anak itu atau ada pihak-pihak.
Umpamanya yang tersakiti itu tidak diungkapkan.
Apa sebabnya, apa motifnya umpamanya itu oleh polisi, oleh penyidik tidak diungkapkan.
Nah, demikian juga.
Tapi nanti di pengadilan, nah ini bedanya.
Pengadilan terhadap anak, peradilan anak itu terbuka tapi hanya bagi pihak-pihak yang berkepentingan.
Namanya jaksa, penasehat hukum terdakwa.
Lain itu tertutup.
Sidangnya sesungguhnya terbuka terbatas.
Jadi umum tidak bisa menyaksikan.
Itu kalau terdakwanya anak.
Ada dua sebenarnya perkara.
Anak satu, yang kedua kalau perkaranya kesusilaan.
Itu juga tertutup.
Dan hanya pihak-pihak yang berkaitan.
Aja yang menghadirkan.
Nah, itu dua ya.
Jadi dia tetap diproses.
Yang kedua, tapi dia tetap dilindungi privasinya oleh hukum.
Sehingga tidak bisa terbuka secara umum gitu.
Yang ketiga adalah hukuman terhadap anak itu separuh dari orang dewasa.
Jadi kalau umpamanya penganiayaan itu, pasal 355 KUHP penganiayaan itu 12 tahun.
Maka bagi anak-anak itu hanya diberlakukan separuhnya.
Jadi itu keistimewaan anak.
Yang diberikan oleh hukum.
Karena memang hukum itu kan juga tidak hanya sebagai alat pembalasan kejahatan.
Tetapi juga bagaimana hukum bisa menimbulkan efek jera.
Dan menjadi instrumen kesadaran masyarakat.
Baik.
Dengan status dari AG yang ditingkatkan.
Pertanyaan publik adalah.
Apakah kemudian selanjutnya akan dilakukan penahanan?
Tapi kita masih akan bahas usai jeda.
Kita akan jeda dulu, Pak Fikar.
Usai jeda kami masih akan kembali tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Kami masih bersama Abdul Fikar Hajar.
Pakar Hukum Pidana.
Untuk membahas bagaimana status AG dalam kacamata hukum pidana.
Pak Fikar, kita kembali ke dialog.
Kalau tadi di sebelumnya Pak Fikar menyebutkan.
Bahwa karena yang bersangkutan masih di bawah umur.
Sehingga terkait dengan ancaman hukum pidana.
Tentunya ada keistimewaan dalam tanda kutip.
Kalau misalkan untuk orang dewasa.
Ancaman hukuman pidana 12 tahun.
Anak menurut peradilan anak adalah setengahnya.
Kurang lebih seperti itu. Nah.
Dengan status ini yang sekarang.
Apakah kemudian AG ini juga akan menerima penahanan?
Seperti satu tersangka lainnya.
Namun dengan status anak di bawah umur ini?
Meskipun anak-anak ya.
Tetap tes hukum pidana itu.
Berjalan seperti biasa.
Kalau di tindak pidana biasa.
Kepolisian punya hak.
Atau punya kewenangan untuk menahan 60 hari.
Kemudian diperpanjang 40 hari.
Dan kejaksaan punya.
Kewenangan untuk menahan 30 hari.
Ditambah 20 hari,
Dan baru nanti.
Persidangan pengadilan juga punya.
Sampai 120 hari.
Kalau nggak salah ya.
Kalau tidak selesai.
Tapi kalau selesai 60 hari.
Khusus untuk anak.
Baik di tingkat penyidikan.
Maupun di tingkat penuntutan.
Dan di pengadilan.
Dalam prosesnya ya.
Sebelum ada putusan ya.
Hanya boleh ditahan paling lama 14 hari.
Umpamanya di tingkat penyidikan.
Kepolisian sebagai penyidik.
Hanya boleh menahan anak-anak.
Dalam rangka penyidikan itu.
Atau 2 minggu.
Nah, itu ada di Undang-Undang Peradilan Anak.
Ya, diatur seperti itu.
Nah, demikian juga.
Di tingkat penuntutan.
Jaksa penuntut umum.
Ya, jaksa penuntut umum.
Itu hanya punya kewenangan menahan.
Maksimal 14 hari.
Nah, demikian juga di peradilan.
Nah, tapi lain kalau sudah di.
Ada putusan hakim.
Ya, kalau sudah ada putusan hakim.
Dan sudah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Putusan yang diputuskan oleh.
Saya akan minta pendapat Anda.
Dari pengamatan Anda.
Sejauh ini yang disangkakan kan.
Pasal kejahatan penganiayaan.
Ini juga memenuhi.
Saya begitu melihat.
Saya melihat itu.
Terlalu jauh.
Nomor satu kesimpulan saya adalah.
sepertinya tidak tersentuh
saya melihat itu
Sepertinya tidak tersentuh.
Oleh pendidikan agama.
Tidak ada Tuhan.
Di dalam hatinya.
Lebih muda dari dia.
Sampai diinjak lehernya.
Menurut saya sadis itu.
Di beberapa kesempatan.
Bukan lagi penganiayaan.
Kesimpulan saya ini.
Kalau menurut saya.
Kesimpulan saya dua.
Tidak ada Tuhan.
Sehingga dia bisa berbuat.
Bahwa ancaman hukuman untuk Mario sendiri ini diperberat menjadi 12 tahun penjara. Nah, bagaimana Anda melihat AG? Ya, nah AG kalau dilihat peristiwanya, maka dia menurut saya pelaku peserta. Ya.
Karena apa? Itu tadi yang pertama dia sebagai motivator terjadinya orang yang mengemukakan keluhannya, kemudian menimbulkan tindakan Mario itu seperti itu, gitu.
Ya, tindak pidana seperti itu. Terus yang kedua, ketika terjadinya tindak pidana itu, AG ini saya nggak tahu apakah benar dia melarang atau tidak.
Tetapi sepertinya tidak ada upaya upaya yang dilakukan secara fisik umpamanya mendorong tersangka atau menghalang halangi supaya tidak melakukan penganiayaan sesadis itu umpamanya.
Itu dalam rekaman video saya tidak melihat gitu.
Nah, karena itu saya juga menyimpulkan.
Ini juga termasuk pelaku peserta.
Nah, pelaku peserta itu ya, pelaku peserta itu ya sama dengan pelaku utamanya ancaman hukumannya gitu.
Nah, hanya saja karena anak-anak itu tadi saya bilang maka hukumannya atau ancaman hukumannya hanya separuh gitu.
Separuh dari orang dewasa.
Kita masih akan kawal terus bagaimana pengembangan dari kasus ini karena masih juga dalam proses penyelidikan dari pihak kepolisian.
Terima kasih, Pak.
Fikar Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti, sudah bergabung bersama kami malam hari ini.